Slamet Tohari atau Mbah Slamet adalah seorang pedagang sayur.
Karena kan di Bali, waktu itu emang jarang sih ya, ada sparring keluar Bali gitu, jarang.
Di Museum Pendidikan kita bisa tahu.